Pada Selasa pagi, Kementerian Keuangan resmi membuka acara lelang sukarela berisi barang-barang pejabat negara yang digelar di Galeri Nasional Indonesia.
Kurang dari 55 barang akan dilelang untuk umum dalam acara yang digelar selama 2 hari hingga 28 Februari besok.
Beragam jenis barang diikut sertakan dalam lelang, terutama barang-barang dari jajaran Menteri Kabinet Kerja dan pejabat negara.
Di antaranya ada batik kesayangan Menteri Keuangan Sri Mulyani, sepatu kulit Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto,
Hingga kain-kain etnik dari segala penjuru Indonesia, koleksi Wakil Presiden Yusuf Kala dan istri Mufidah Kala.
Harga barang dimulai dari yang termurah Rp1.000 hingga yang termahal mencapai 15 juta rupiah.
Untuk mengikuti lelang, Anda terlebih dahulu wajib menyetor uang jaminan yang jumlahnya beragam, menyesuaikan harga limit barang yang Anda inginkan. Dan saat ini sudah ada produser CNN Indonesia.
Kembali proses lelang, mekanisme lelang seperti apa yang mungkin untuk masyarakat dianggap sebagai atau cara pembayaran begitu yang agak konvensional namun agak rumit caranya.
Nah, dengan adanya acara kali ini disosialisasikan kepada masyarakat bahwa mekanisme lelang sudah begitu mudahnya dan mengikuti perkembangan zaman.
Terbukti dengan dua mekanisme yang diberikan, satu lelang konvensional yang seperti kita tahu, seperti biasa, yaitu lelang dengan cara hadir langsung di tempat.
Yang kedua adalah e-auction begitu atau lelang menggunakan kanal daring dengan mendaftarkan diri Anda ke website dari Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Begitu mudah Anissa diberikan, ini juga berkaitan pula dengan pemasukan untuk kas negara sendiri. Untuk pokok lelangnya sendiri per tahun 2017 ini berdasarkan data dari Ditjen Kekayaan Negara.
Untuk pokok lelangnya sendiri mencapai 16,2 triliun rupiah itu di tahun 2017 dan perlu diingat bahwa untuk bea lelangnya sendiri ini untuk pemasukan kas negara.
Untuk dari penjual ditargetkan untuk penjual sendiri 1,5% dari pokok lelang.
Dari pembeli sendiri 2% dari pokok lelang. Sehingga untuk revenue penerimaan dari tahun 2017 mencapai 376 miliar. Ini yang maunya nanti ditingkatkan, ditargetkan, direalisasikan di tahun 2018 ini meningkat.
Dan acara ini adalah salah satu acara yang diandalkan begitu untuk mengenalkan kembali proses lelang seperti apa kepada masyarakat.
Agar penerimaan kas negara pun juga nantinya akan meningkat seiring dengan keterbukaan informasi terhadap masyarakat tentang proses lelang seperti apa.
Dengan cara yang transparan pula.
Ya, Mutia, tadi saya mendapatkan informasi bahwa barang-barang yang dilelang terdapat mulai dari sepatu hingga kain-kain etnik.
Bisakah Anda ceritakan apa saja barang-barang milik pejabat yang akan dilelang hari ini?
Barang-barang yang dilelangkan hari ini, Anissa, hari ini kembali lagi saya infokan bahwa hari ini adalah merupakan open house saja untuk masyarakat begitu.
Karena adanya dua mekanisme, yaitu lelang datang ke tempat atau konvensional.
Dan juga e-auction yang dilaksanakan esok hari.
Sehingga untuk esok hari mungkin Anda berhalangan hadir, Anda bisa melihat open house-nya pada hari ini.
Dan mendaftarkan diri Anda pada hari ini dan besok baru dimulai lelangnya hari hanya tanggal 28 Februari.
Perihal barang-barang apa saja Anissa yang diperlihatkan atau dilelangkan.
Ini seperti info saya sebelumnya, yaitu ada 55, kurang lebih 55 barang dari 24 pejabat negara yang terkait.
Yang ikut dalam lelang sukarela pada kali ini.
Seperti ini diungkapkan pula oleh.
Direktorat Lelang Ditjen Kekayaan Negara bahwa inti dan juga purpose atau tujuan dari acara ini adalah lebih kepada memorabilia.
Atau barangnya ini merupakan barang yang mempunyai kandungan ibarat kata history atau sejarah yang sangat melekat terhadap para pejabat negara yang ikut dalam pelelang kali ini.
Misalnya saja barang seperti baju batik yang dikenakan oleh Menteri BUMN Rini Sumarno saat pelantikan.
Kabinet kerja begitu, menteri-menteri di dalam kabinet kerja Presiden Joko Widodo begitu.
Ini baju batiknya hari ini dilelangkan begitu sampai esok hari.
Lalu juga untuk pakaian batik yang juga merupakan pakaian batik kesayangan dari Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Lalu juga sepatu kulit yang dihadiahkan langsung dari pemerintah Belanda ini oleh Airlangga Hartarto begitu.
Dan untuk harga-harga barang-barangnya sendiri beragam, Anissa, bisa saya ceritakan bahwa untuk harga terkecilnya yaitu harga Rp1.000 ini adalah sepatu harian.
Yang digunakan oleh Dirjen Bea Cukai ketika berangkat atau duty dalam Kementerian Keuangan begitu.
Lalu untuk harga termahal sendiri ini ditaksir nilai limit awalnya 15 juta rupiah untuk lukisan yang didapat dari Bali.
Lukisan karya Iwayan Sumadi ini yang dilelangkan oleh Direktur BRI Suprayarto begitu.
Beragam Anissa, saya lihat tadi pun juga ada gitar dari Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Lalu juga ada yang satu juga yang menjadi perhatian dan juga jumlahnya yang juga beragam dan dari segala penjuru Indonesia.
Yaitu barang-barang lelang dari Wakil Presiden Yusuf Kala beserta istri Mufidah Kala yang melelangkan kain-kain tenun, kain-kain lurik kesayangan mereka.
Mulai dari kain-kain tenun khas NTT, bahkan dari Bangkalan Madura pun juga ada yang dipertontonkan di sini.
Sampai saat ini Anissa, animo masyarakat begitu besar.
Sampai saat ini open house yang memang tadi

Pagi, sekarang sudah menuju ke pukul 12 siang.
Begitu banyak masyarakat umum yang juga merupakan undangan.
Begitu masyarakat umum yang juga ingin melihat seperti apa open house-nya.
Dibuka esok hari untuk public auctionnya sendiri atau lelang publiknya.
Namun hari ini Anda yang ingin datang ke Galeri Nasional Indonesia dapat mendaftarkan diri melalui e-auction begitu.
Ataupun untuk mendaftarkan diri memberikan uang jaminan.
Ini salah satu info juga Anissa memberikan uang jaminan sesuai dengan barang-barang apa.
Saja yang Anda minati begitu. Misalnya Anda meminati baju batik dari Menteri BUMN Rini Sumarno.
Yang ditaksir harga limit awalnya di Rp250.000.
Nanti harga jaminannya adalah sekitar 50 sampai 100 ribu rupiah, begitu juga seterusnya.
Sehingga Anda pun bisa mengikuti public auction ini ataupun lelang publik.
Tanpa harus menghadiri public auction di tanggal 28 Februari 2018.
Pemasukannya nanti Anissa untuk semua pemasukan pokok lelangnya akan kembali ke
Kas pribadi atau ke pemasukan masing-masing para peserta lelang begitu.
Namun nantinya jika memang akan diniatkan atau digunakan untuk kegiatan sukarela.
Nanti itu tergantung dari para peserta lelang. Yang jelas nanti untuk pemasukannya sendiri.
Semuanya hari ini adalah kali ini adalah pure untuk edukasi kepada masyarakat.
Dan juga untuk meningkatkan animo, karena siapa yang tidak ingin mempunyai barang bekas begitu.
Ataupun baru dari barang-barang pribadi pejabat negara ini yang nantinya akan kita lihat seperti apa.
Animo masyarakat apakah begitu tinggi? Kita lihat di hari hanya di tanggal 28 Februari 2018.
Sangat menarik ya, mulai dari kain, lalu ada juga sepatu dan hingga gitar.
Baik, terima kasih Mutia Wiro Sastro atas laporan langsung Anda dari Gedung Galeri Nasional Jakarta.
Selamat kembali bertugas.